ibu om yos tadi kenapa bisa ngomong kayak gitu ya bu
Mer, lo makin hari makin bodoh ya. Gue gak mau kita yang ngelakuin itu, tapi gue mau lo. Lo yang

Bukannya ngurusin keluarga. Eh,
Kejar-kejar wanita yang sudah mau menikah. Kamu lupa, Yos.
Laki-laki yang tidak punya harga diri. Bu, Om Yos tadi kenapa bisa ngomong kayak gitu ya, Bu?
Kenapa dia bisa bilang kalau
Tuh putrinya dia. Lia, kan ibu.
Udah bilang kalau dia tuh ngomong ngawur, gak usah didengerin.
Kenapa Om Yos tuh ngomongnya sungguh-sungguh gitu?
Itu, Bu. Ibu sekarang jujur sama
Lia nurut sama ibu sekali ini aja? Ibu, ini cuma

Banget.
Mudah-mudahan Lia bisa terhibur dengan bunga.
Wah, wah. Si Gilang.
Thank you ya, udah dibukain pintu.
Suara apaan sih itu?
Adrian, Gilang, ngapain kalian di sini?
Enggak, Li. Ini loh, aku bawain bunga mawar buat kamu.
Kamu pasti suka deh.
Li, aku bawain bunga lili buat kamu, Li.
Eh, dia tuh gak suka sama bunga lili.
Dia tuh suka sama bunga mawar, tau gak?
Eh, Lia suka. Nggak suka.
Udah. Kalian ini bener-bener kayak anak kecil ya.
Aku suka dua-duanya, puas.
Lia, kalau gitu aku boleh masuk kan?
Aku juga ya masuk ya.
Yaudah kalian masuk aja ya. Jendelanya aku buka kok.
Ran, kamu kenapa?
Aku takut.
akhirnya aku bekerja sama yos
aku takut banget
Sudah berani membocorkan rahasia itu ke Lia.
Aku takut kalau.
Kalau sampai Lia tahu siapa ayah yang sebenarnya.
Lia memutuskan untuk pergi sama Yos.
Nggak mungkin, Ren. Itu nggak mungkin.
Karena Lia tuh sayang banget sama kamu.
Jadi dia nggak mungkin tinggalin kamu.
Dan Lia itu sekarang anakku.
Jadi nggak mungkin aku izinkan Yos untuk menyentuh dia.
Kamu sekarang capek.
Kamu tidur aja dulu.
Yang jelas, aku pasti akan jaga kamu sama Lia.
Kalian ini mau apa sih?
Aku bawain bunga mawar buat kamu.
Li, aku bawa bunga lili buat kamu.
Kata orang itu, bunga mawar itu wanginya harum.
Dan itu ya bikin perasaan kamu tuh jadi tenang, lega, enak.
Ya, tapi kan itu udah biasa.
Kalau Bung Ali lebih canggih lagi.
Itu nggak hanya nambah semangat, tapi nambah vitalitas.
Eh, lu ngawur banget sih jadi orang.
Lu kan ngasih bunga juga.
Ya enggak lah, gue gak ngawur.
Lia juga gak suka bunga lili kok.
dia sukanya bunga mawar

Lia, boleh nggak gue ambil bantal guling gue?
Lia, sorry ya gue udah ganggu.

Sini cepet.
Iya. Bagus kelakuan kamu ya. Bagus.
Terima tamu cowok malam-malam di kamar.
Om, jangan salahin Lia.
Kita berdua yang salah, Om.
Iya om, bener om.
Apa mau saya telepon eyang kamu biar eyang kamu tahu?
Om, jangan, jangan. Saya pulang sekarang.
Adrian, kamu juga pulang.
Kamu memang.
Sama sama bapak kamu.
Tukang rebut pacar orang.
Tukang bikin patah hati orang.
Om harus jelasin semuanya sama Lia, Om.
Tadi Om ngomong kayak gitu karena Om tahu kan siapa ayah kandung Lia.
Om jangan bohong sama Lia, Om.
Kasih tahu Lia sekarang juga.
Lepasin.

emang macam saya yang mengajak
lihat apaui saja

Daripada kita jalan-jalan gak.

e my bau lihat
Bel, kita nggak boleh ngelakuin hal sejahat itu ke Ayu.
Aduh, Mer, lo makin hari makin bodoh ya?
Gue gak mau kita yang ngelakuin itu, tapi gue mau lo.
Lo yang ngelakuin itu ke Ayu.
Iya. Eh, gue gak sudi ya ngelakuin hal itu ke Ayu.
Dan lo berhenti merintah-merintah gue.
Eh, lo mau ya gue bongkar rahasia lo?
Terserah lo ya.
Kamu kenapa, Mer?
Sebenarnya gue itu punya rahasia, Yu.
Dan rahasiaku itu.
Yang tahu cuma Belinda.
Rahasia gue itu.
Tentang Gilang dan Juwita.
Gue gak sengaja ngelakuin itu, yuk.
Gue gak sengaja.
Gue tuh terlalu cinta sama Gilang.
Gue gak kuat kalau misalnya gue kehilangan dia.
Dan gue juga gak kepikiran kalau misalkan si Juwita bakalan balik lagi ke sini.
Sebenarnya tuh ada apa sih, Mer?
Surat itu isinya.
Duitnya tuh mau keluar negeri.
Dia mau berobat.
Gue gak mau kalau misalnya Gilang itu terus-terusan nungguin dia.
Gue gak mau.
Gue gak ngasih surat itu ke Gilang.
Suratnya gue buang, Yu.
Dan si Belinda itu tahu soal ini.
Makanya dia pakai alasan itu buat ngancem kamu.
Gue takut kalau misalkan Gilang tahu kali ini.
Gilang marah banget ke gue.
Pasti Gilang benci banget sama gue.
Dia pasti gak mau deh kenal gue lagi.
Gue gak mau.
Gue gak mau kayak gitu.
Tapi tuh kamu gak bisa ngebiarin Belinda terus-terusan neken kamu kayak gini.
Kejujuran tuh jalan satu-satunya buat masalah kamu, Mer.
Harus jujur sama Gilang.